Suami kamu kan udah meninggal.
Sekarang kamu udah gak ada kaitan apa-apa sama keluarga kamu.
Apalagi kan kamu gak kasih mama cucu.
Kita benar-benar udah gak ada ikatan.
Mama ngusir aku.
Kamu jangan salah paham dulu.
Kami sama sekali tidak bermaksud kok untuk mengusir kamu dari sini.
Justru kami sangat menghargai kamu sebagai istri Mas Bayu, kakak aku.
Tapi benar apa yang dikatakan mama tadi, kalau kamu sudah tidak ada kepentingan di rumah ini.
Dan kami juga.
Sama sekali nggak nahan kamu kok untuk tinggal di sini.
Ini ada cek.
Itu lebih dari cukup untuk kamu memulai hidup baru.
tercerana boleh kepentingan ibu itu

jadi ada proyek jega
saya harus bekerja
Aku di sini. Aku akan pergi.
hai tanto nih
Satu hal yang pasti.
Aku menikah dengan.
Itu karena cinta.
Bukan karena uang.
Aku akan kembalikan semua.
Yang pernah Mas Bayu berikan kepadaku.
Aku bahkan gak tahu.
Harus pergi ke mana?
Aku gak punya.
Jalan aja dulu, Pak.
Waalaikumsalam, Bu Dewi.
Ini Mbok Saroh.
Bagaimana Bu Sarah?
Pak Bayu pernah pesen.
Kalau ada sesuatu dengan Pak Bayu.
Saya suruh hubungin Bu Dewi.
Apa Bu Dewi bisa datang?
Ke rumah penting, Bu.
Enggak, koper saya enggak.
Enggak, Pak.
Ada apa, Mbok Saroh?
Sebelumnya saya minta maaf, Bu.
Sebelum saya tahu Pak Bayu meninggal.
Sebetulnya siang tadi saya telepon.
Mau minta izin pulang kampung karena suami saya sakit keras.
Gak ada yang ngurus.
Sengaja saya nunggu Abi tidur.
Supaya dia nggak rewel kalau saya tinggal.
Terus kalau Mbok Sarah nggak di sini,
Siapa yang akan ngurus Abi?
Ibu Dewi mau ngurus Abi.
Dia nggak seperti anak-anak yang lain.
dari perempuan lain
dari perempuan lain
Dari perempuan lain.
Tolong rawat.
Dewi bisa hubungi dokternya langsung.
Biar lebih jelas, Bu.
lihat bu sarah gak
Mbok, Mbok Sarah. Mbok Sarah.